Hah, tapi kayaknya lebih bagus kalau pacaran beneran sih.
Ayo guys, kita ke Gedung Serbaguna yuk.
Yuk, cepetan, yuk.
Guys, udah ayo ikut aja.
Lah, ini kenapa ada di sini sih?
Pasien atas nama Jaka Raharja.
Wah, Pak Bos ini salah ini.
Yang diambil check up general Pak Bos sendiri.
Bukannya punya Pak Jaka.
Ya ini nih, kalau udah pikirnya sama Bu Nawang.
Semua jadi gagal fokus.
Masalah yang udah kita bahas kan sudah jelas, Pak Alex.
Terus kenapa harus diulangi lagi?
Iya, Pak Raymond.
Tapi saya masih ragu untuk ambil keputusan.
Makanya saya mau tanya sama Pak Remon.
Masukan Pak Raymond seperti apa.
Sebelum saya berani mengambil keputusan itu.
Loh, keputusan ada di tangan Pak Alex.
Kenapa harus tanya sama saya?
Iya betul, Pak Remon.
Sudahlah, Pak Alex.
Kenapa Alex sudah merusak breakfast saya bersama Myros.
Saya benar-benar minta maaf, Pak Raymond.
Saya nggak maksud untuk itu.
Saya jadi kepikiran Pak Alex.
Dulu Pak Alex pernah kerja di PT Nuansa Abadi milik Pak Jaka kan?
Dan kita dulu pernah bertemu loh, Pak Alex.
Pas saat meeting bareng.
Saat itu Ibu Lydia masih menjadi sekretarisnya Pak Jaka.
Aku harus jawab apa lagi sekarang?
Beneran Pak Alex?
Sebentar, Pak Raymond.
Saya boleh terima telepon dulu?
Saya rasa lebih baik kembalikan saja file ini ke Pak Remon, Bu.
Kebetulan saya mau ke Ocean Cafe.
Apa Bu Nawang mau titipkan ke saya untuk ditukar lagi dengan filenya Pak Jaka?
Nanti saya akan ketemu Pak Remon di sana.
Gak usah, Lydia.
Saya jadi nggak enakan.
Nanti biar saya sendiri yang tukar ya.
Bu Nawang tuh gak perlu gak enak sama saya.
Karena dulu saya jadi ingat.
Pak Jaka sering ngasih tugas ke saya untuk ngurusin file-file yang tertukar.
Kamu kan sekretaris kepercayaan Mas Jaka.
Saya bangga sekali kerja dengan Pak Jaka.
Nah, sekarang waktunya saya untuk bantuin Bu Nawang.
Tapi kan tetap aja saya nggak enak ngerepotin kamu.
Bu Nawang sama sekali gak ngerepotin kok.
Daripada nanti Bu Nawang harus repot bolak balik.
Mendingan sekarang Bu Nawang kembali aja ke kantor.
Jadi nggak buang-buang waktu.
Iya, saya rencananya sih begitu.
Terima kasih ya, Lydia.
Tangannya nggak usah gandengan.
Kan udah gak ada kamera.
Udah gak bikin konten YouTube lo lagi.
Ya mau ada orang ataupun nggak ada ya kita harus tetap deket-deket terus dong.
Ngapain sih usus goreng gandengan sama Rizky?
Emang dia udah jompo apa gak bisa jalan sendiri?
Gue harus cegah pangeran gangguin Putri lagi.
Karena kalau pangeran nekat, Mel bisa cemburu dan dia pasti bikin Putri jadi susah.
Gue emang beruntung banget punya sahabat yang baik kayak Rizky.
Gue tahu mereka berdua pasti cuma pura-pura mesra kan di depan gue.
Ngatain gue palsu, tapi sendirinya juga palsu sama Mel.
Dasar batu bata gak pernah ngaca.
Oh ya, Beb. Mending kita ke ruang
Serbaguna yuk. Pasti semua orang udah nungguin kita.
Termasuk orang-orang yang bikin konten YouTube aku.
Gercep juga ya nyokap lo. Udah bisa nempel-nempel.
Citra, Citra. Lu kenapa sih masuk kampus malah jadi parno gitu?
Gue gak tau aja harus gimana sama Putri.
Lagian juga nih ya, Putri itu kan sahabat baik lo.
Jadi lo tenang aja ya, gak usah parno. Oke?
Gimana Putri sama Rizky?
Tapi sekali lagi gue minta maaf ya.
Gak usah dibahas lagi ya.
Lagian kan di kampus ini sahabat gue cuma lo berdua.
Gue juga gak mau kehilangan kalian.
Gue jadi lega dengarnya.
Walaupun sebenarnya ada satu hal lagi sih.
Lo jangan bilang siapa-siapa ya.
Kalau gue sama Rizky cuman pura-pura pacaran.
Lo berdua serius masih mau pura-pura pacaran?
Ya gue gak mau lagi diganggu sama batu bata.
Belum lagi kalau gue kena masalah sama Mel.
Biarin aja, biar mereka tahu kalau gue sama Rizky itu pacaran.
Iya, kalau yang ini gue setuju banget.
Lebih bagus kalau pacaran beneran sih.
Yuk, cepetan yuk.
Guys, udah.
Ngapain ya pada rame-rame ke ruang serbaguna?
Anak-anak yang mau ikut serta dalam ajang pesta seni.
Oh, eh, kenapa lo gak ikut aja, Ki?
Kan lo tuh pinter bikin puisi.
Sama ahli yang kayak gitu.
Gue tuh emang suka bikin puisi.
Tapi itu buat gue sendiri.
Gue gak pede kali kalau gue harus perform.
Udah gak apa-apa, gue juga dukung kok.
Pasti lo keren banget deh.
Betul banget tuh.